Ya, penetapan tersangka Bupati Jombang Nyono Suharli oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Menambah panjang deretan kepala daerah di Jawa Timur yang terjerat kasus korupsi.
Dalam satu tahun ada 6 bupati dan wali kota yang ditangkap Komisi Anti Rasuah.
Siapa saja mereka? Berikut datanya.
Kurun waktu satu tahun terakhir, KPK menangkap lebih dari 12 kepala daerah.
Enam di antaranya bupati dan wali kota di Provinsi Jawa Timur.
Dari enam kasus ini, objek korupsi mereka meliputi jual beli jabatan, gratifikasi, dan kasus suap.
Jerat jaring KPK di Jawa Timur di tahun 2017 dimulai dengan penetapan tersangka Wali Kota Madiun yang kala itu dijabat Bambang Irianto.
Bambang bahkan dijerat tiga kasus sekaligus.
Korupsi, gratifikasi, sampai pencucian uang.
KPK kemudian ke Kabupaten Pamekasan.
Sasarannya Bupati Ahmad Syafi'i.
Bukan hanya itu, KPK juga meringkus Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan, Rudi Indra Prasetya.
Syafi'i menyuap Rudi sebagai imbalan penghentian kasus yang ditangani kejaksaan.
Di Kota Batu, sang wali kota Edi Rumpoko diciduk KPK setelah menerima suap pengadaan barang dan jasa.
Edi sempat mempraperadilankan penetapannya sebagai tersangka.
Namun pengadilan menolak permohonannya.
Rompi orange KPK akhirnya melekat juga di tubuh Bupati Nganjuk Taufikur Rahman.
Sebelumnya, pada 2016.
Politisi PDI Perjuangan itu dijerat dugaan kasus korupsi 5 proyek infrastruktur.
Ia lolos dari jerat KPK lantaran menang gugatan pra peradilan.
Bukan cuma gratifikasi dan jual beli jabatan.
KPK juga menemukan kasus suap APBD yang melibatkan Wali Kota Mojokerto, Masud Yunus, dan pimpinan DPRD Mojokerto.
Tujuannya agar anggaran dari Pos Hibah Politeknik Elektronik Negeri Surabaya dialihkan ke program penataan lingkungan senilai 13 miliar rupiah.
Akhirnya, giliran Bupati Jombang Nyono Suharli yang disambangi KPK.
Dua kasus korupsi menjerat politisi Partai Golkar itu.
Kasus suap jual beli jabatan di Dinas Kesehatan sebesar 200 juta rupiah.
Dan gratifikasi perizinan senilai Rp75 juta.
Nyono memakai uang itu untuk iklan pilkada.
Enam pembantunya terjerat kasus korupsi, Gubernur Jawa Timur Soekarwo mengaku bingung.
Namun ia memuji penangkapan ini karena menjadi bagian dari penegakan hukum.
Kalau memang data ada dan penegakan hukum dilakukan.
Kemudian semua kemudian sesuai dengan fakta hukum kena.
Itu law enforcement harus dilakukan.
Kami tidak akan mempermasalahkan jumlahnya, biarpun itu banyak.
Kalau itu memang kemudian menjadi bagian pembangunan negara hukum.
Soekarwo menegaskan peluang korupsi sebenarnya tertutup setelah penerapan e-government.
Lemahnya pengawasan inspektorat dan rendahnya integritas menjadi faktor utama.
Deretan kasus korupsi terjadi.